Kenapa nggak dibawa ke bengkel aja?
Iya Pak, saya bisa minta dikirim polisi satu kantor ke sini.
Iya, soalnya ada orang iseng nih di sini.
Gua iseng kok. Bener deh, swear.
Apaan tuh, Tis?
Ini Jak, lowongan kerja jadi sales motor.
Iya, Jak. Katanya kalau kamu mau, hari ini juga bisa langsung datang aja ke kantornya.
Yaudah, gue jalan sekarang ya.
Es dawet segar bikin bugar.
Es dawet seger bikin bugar.
Tadi itu siapa?
Kok lu gak tahu?
Kalau saya tahu, pasti saya kasih tahu, Kang.
Kalau lu nggak tahu, kenapa lu tolongin?
Kalau nolongin orang harus yang saya tahu.
Kamunya aja yang nggak ngerti.
Gue pengen ngasih tau lu, Bang.
Kasih tau gue itu ayam.
bukan hanya itu aja
Bukan hanya itu.
Aja, Bang. Tapi gue pengen ngasih tahu lo kalau gue beli ayam mahal. Mau beli gak? Ya, Bang, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, Bang, Bang, aduh, aduh, aduh, aduh, bang, bang, ayam gua, Bang, Bang, Bang, ya, ya, ya. Es.
Dawet John Semungut bikin segar bugar.
Sambil nunggu minum es dawet dong, Neng.
Udah pernah minum es dawet belum?
Belum, emangnya es dawet apaan sih?
Oh, es dawet itu semacam cendol, tapi lebih legit, lebih manis, dan lebih seger.
Punya mobil tapi nggak tahu dawet.
CK CK CK cekakak.
Ini namanya dawet.
Abang udah salam lo kagak keluar.
Mau makan di warung Pomumun aja.
Bukan, abang mau mandi ganti baju.
Emang abang mau ke mana pakai baju bagus?
Mau ngelamar kerja.
Dapat kerja di mana, Bang?
Abang jualan motor.
Keliling kampung sambil bawa bawa motor terus teriak.

Udah, abang mau mandi terus ganti baju yang bagus sama celana yang bagus. Emang abang punya?
Abang mau mandi, terus ganti baju yang agak bagus sama celana yang agak bagus.
Nah, kalau itu baru abang punya.
Baju yang agak bagus sama celana yang agak bagus di mana?

Barang siapa yang ingin menjadi kekasih Allah.
Dia harus mengasihi sesamanya.
Halo, assalamualaikum Mi.
Syukur atuh kalau Mimi sehat mah.
Gak ada apa-apa, Mi.
Pipih nelepon Mimi teh iseng aja.
Bukan begitu atuh Mi.
Kan gak setiap hari Pipi nelpon Mimi karena iseng.
Kapan atuh sok?
Pipih nelpon Mimi gara-gara iseng selain hari.
Orang yang menghabiskan waktu hidupnya dengan tidur.
Kenapa nggak dibawa ke bengkel aja?
Iya Pak, saya bisa minta dikirim polisi satu kantor ke sini.
Iya, soalnya ada orang iseng nih di sini.
Gak apa-apa, Pa. Iseng aja tadi.
Iya, ada orang iseng. Aman kok, Pa.
Rawa Bebek 9 yuk.
Wah, jauh, Bu. 15.000 ya.
Mahal amat sih.
Ya enggak atuh, Bu. Kalau mahal mah 20.000.
Siapa yang mukul gua?
Nyolek apa mukul?
Lu tadi tidur lama banget ya.
Jadi gue colek lu biar lu bangun.
Yaudah, gue balik ya.
Tuh, tuh. Tadi cerita lo sama gue belum kelar.
Lu belum molor.
Lu punya gebetan baru.
Ya udah, ntar gua sambung lagi ya.
Sekarang gue pulang dulu.